Kita kembali ke dalam negeri. Hari ini Presiden Joko Widodo memperingati puncak Hari Pers Nasional 2018 di Padang, Sumatera Barat.
Dan untuk mengetahuinya langsung kita ikuti pidato Presiden Joko Widodo di Hari Pers Nasional.
Yang saya hormati Menteri Penerangan Malaysia beserta 35 delegasi wartawan Malaysia yang juga pada pagi hari ini hadir.
Yang saya hormati Ketua Dewan Pers, Bapak Yosep Adi Prasetyo, beserta para insan media dan seluruh asosiasi di bidang pers.
Yang saya hormati Ketua
PWI, Bapak Margiono.
Yang saat ini dalam proses mencalonkan diri sebagai bupati di Tulungagung.
Nyalonin bupati, kok berani ninggal-ninggal ke sini.
Artinya beliau yakin bahwa beliau menang.
Kalau nggak yakin, nggak mungkin berani ninggalin ke Padang.
Karena yakin ya sudah ke Padang, berani.
Yang saya hormati, Yang Mulia, para duta besar negara-negara sahabat, hadirin dan undangan yang berbahagia.

Mungkin sekitar 5 tahun belakangan, kita sering mendengar berbagai analisa bahwa media mainstream, bahwa media massa akan terus digeser oleh media-media sosial.
tapi saya percaya bahwa di era lompatan lompatan kemajuan teknologi di era melimpahnya informasi dan melimpahnya misinformation
Bahwa di era lompatan-lompatan kemajuan teknologi, di era melimpahnya informasi dan melimpahnya misinformasi.
Justru pers makin diperlukan, makin diperlukan.
Pers makin diperlukan untuk menjadi pilar penegak penyampaian kebenaran.
Pers makin diperlukan sebagai pilar penegak fakta-fakta.
Pers makin diperlukan sebagai pilar penegak aspirasi-aspirasi yang ada di masyarakat.
Pers semakin diperlukan untuk turut membangun narasi kebudayaan baru.
Membangun narasi peradaban baru, memotret masyarakat yang bergerak semakin cepat.
Semakin efisien, yang sekarang melahirkan era revolusi industri 4.
Yang berbasis pada digitalisasi, kekuatan komputasi, dan analitik data.
Menghasilkan banyak inovasi yang harus segera kita ketahui.
Yang harus segera kita pahami jika kita tidak ingin.
Sekali lagi, pers diperlukan untuk turut membangun narasi kebudayaan baru.
Membangun narasi peradaban baru.
Kalau pas dicegat doorstop 80-90 wartawan.
Pertanyaannya tidak satu, banyak sekali.
Dan pertanyaannya sulit.
Karena ditembak langsung pada saat yang kita sering tidak siap.
Oleh sebab itu pada Hari Pers Nasional pagi hari ini,
Saya minta satu saja wartawan maju ke depan.
Tunjuk jari dulu, yang pengen maju ke depan, tunjuk jari.
Baru saya suruh ke depan.
Yang pengen maju kok banyak sekali.
Saya mau yang junior, yang datang senior.
Udah nggak apa-apa, silahkan.
Silahkan dikenalkan dulu, Pak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Saya nama Muhammad Yusri Nur Raja Agam.
Muhammad Yusri Nur Raja Agam.
Waduh, ada rajanya juga ini.
Wartawan di Surabaya.
Baru 40 tahun.
Wartawan di Surabaya.
Berarti anak buahnya Pak Dekarwo.
Nanti saya tanya, gantian, mumpung pas hari pers. Bapak jadi presiden, saya jadi wartawannya. Baik, Bapak, saudara wartawan. Udah bagus, udah bagus.
Apa yang mau ditanyakan?
Saya nggak berani itu.
Apa dengan wartawan seperti itu apa yang ingin ditanyakan?
Kelihatan yakin sekali ya.
Ini jadi presiden bagus nih Pak Yusri ini.
ini jadi persiapan bagus nih pak yusri ini
Ini, Bapak kan punya menteri ya.
Menteri mana yang menurut Bapak anggap paling penting?
Sebenarnya semua penting.
Ini politis banget ya Pak.
Menteri yang bisa membuat presidennya nyaman.
Berarti menteri yang Bapak anggap paling penting yang mana?
Menteri apa gitu aja.
Bapak jangan muter-muter gitu.
Bapak tadi muter-muter terus.
Saya belum bisa nulis, belum bisa nangkep.
Baik, menteri yang mengurusi wartawan, Pak.
Berarti yang Bapak anggap penting menteri.
Yang mengurusi wartawan.
Menteri apa itu?
Kalau sekarang namanya Kominfo.
Supaya informasi disampaikan.
Dari kota sampai ke desa.
Maupun dari desa balik sampai ke tengah kota.
Semua menerima informasi dan komunikasi.
Politis enggak ini?
Ini belak-belakan saja.
Saya sering sekali ya.
Kadang-kadang jengkel gitu ya.
Pertanyaan di awal itu enak-enak itu.
Tapi begitu sampai ke tengah,
Ditanya yang sulit-sulit.
Nah, sekarang saya tanya ke Pak Presiden.
Media apa yang paling menyebalkan?
Yang Bapak sering jengkel.
Yang Bapak sering gitu.
Jawab belak-belakan Pak Presiden.
Nggak ada di lingkungan istana, nggak ada media abal-abal.
Medianya resmi semuanya.
Tapi banyak yang menyebalkan.
Sampaikan apa adanya.
Yang mana, Pak? Entah TV.
Entah online, entah media cetak.
Bapak kan tiap hari.
Depan istana. Baik.
Bapak kan apa? Wartawannya siapa-siapa.
Yang tanyanya itu terus siapa?
Yang paling hafal itu yang menyebalkan tuh.
Pak Presiden ini.
Blak-blakan seperti perasaan saya.
Kenapa Pak Presiden?
Ya kalau rakyatnya merdeka.
Pemimpinnya itu kan susah.
Pemimpinnya susah maksudnya gimana?
Terlalu merdeka semua apa aja.
Dianggap merdeka, padahal ada aturan.
Kemerdekaan itu sendiri atau merdeka.
Ya, terima kasih Pak Menteri.
Saya ambil alih lagi presidennya saya. Terima kasih, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Untuk keterus terangan ini saya beri sepeda satu. Terima kasih sekali lagi. Ya itu tadi ya, sekilas tukar posisi presiden jadi wartawan, wartawan jadi presiden yang tentu mengundang juga gelak tawa dan juga Pak Presiden Jokowi sempat mengeluarkan unek-uneknya, ternyata sebel juga suka ditanya-tanya. ya. Betul, Karena katanya di awal pertanyaannya biasanya ringan-ringan, pas begitu sampai ke tengah dan akhir itu baru dihajar dengan pertanyaan yang berat-berat gitu. Belum lagi belum siap dengan jawaban-jawaban yang ada, tapi luar biasa Pak Yusril tadi ya untuk bisa menempatkan diri sebagai presiden dan menanyakan loh Pak Presiden mau, oh dapat sepeda juga dapat sepeda dari Pak Presiden Jokowi. Oke, dan selamat juga untuk semua insan pers media yang juga tadi dikabarkan dan juga dikatakan oleh Pak Presiden Jokowi akan selalu
Penting begitu ya untuk ke depannya. Betul, dan juga menjadi pers ini menjadi pilar keempat dalam demokrasi dan berbasis fakta tentunya ya. Iya.